Angka penularan virus corona belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Setelah pandemi berjalan sekitar 7 bulan.
Menurut data pemerintah, penularan masih terjadi dan jumlahnya terus bertambah.
Penambahan pasien COVID-19 masih dikategorikan tinggi.
Yakni di atas 4.000 orang.
Data hari Sabtu yang dikutip dari situs covid19.go.id.
Berjumlah 299.506 orang.
Hampir mendekati angka 300 ribu orang terinfeksi terhitung.
Sejak diumumkan pasien pertama pada 2 Maret 2020.
Jumlah kasus pasien sembuh hari Sabtu terbilang cukup tinggi.
Yakni mencapai 3.712 orang, namun masih di bawah jumlah kasus baru.
Jumlah pasien sembuh yakni 225.052 orang.
Sedangkan pasien meninggal dunia.
Bertambah 83 orang sehingga menembus angka 10.000 orang.
Ternyata tepatnya 11.055 orang.
Sementara itu, sebuah petisi online berisi permintaan, maksud kami,
Kepada Presiden Joko Widodo agar lekas mencopot Terawan Agus Putranto.
Dari jabatan Menteri Kesehatan beredar luas.
Sudah ada ribuan.
berita terkini mengenai penyelidikan terawannya

berita terkini mengenai penyelidikan terawannya
berita terkini mengenai penyelidikan terawannya

Online berjudul Copot Terawan sebagai Menteri Kesehatan.
Sudah ditandatangani lebih dari 5.000 orang hingga hari Minggu.
Pada bagian deskripsi, para penggagas petisi menilai Terawan telah gagal.
Sebagai Menteri Kesehatan dalam menangani pandemi COVID-19 di Indonesia.
Petisi ini menyebutkan Terawan sejak awal terkesan meremehkan pandemi virus corona.